Sejumlah pedagang sembako di pasar tradisional Surabaya, Jawa Timur mengaku kehabisan persediaan minyak goreng, baik kemasan maupun curah.
Mereka mengatakan belum ada lagi kiriman dari agen yang biasanya datang seminggu dua kali.
Yang tersedia hanya minyak kelapa yang jumlah konsumennya terbatas.
Adapun sejumlah agen minyak goreng mengatakan tidak ada kiriman dari distributor maupun pabrik.
Beberapa juga menyebut memiliki sedikit persediaan yang dibeli dengan harga lama.
Meski begitu, mereka tidak berniat menjual karena belum ada rilis harga dari pabrikan. Kalau waktu
dua puluh lima empat puluh lima jadi saya yang susah sekarang mau masak nangkin beli yang mahal
Harga sudah naik 25, 45. Jadi saya yang susah sekarang, mau masak nangkin beli yang mahal. Ya tergantung belinya. Ya kalau misalnya belinya ya berapa gitu ya tergantung belinya.
Nggak mungkin naikin langsung gitu, ya tergantung belinya.
Di minimarket, meski minyak goreng kemasan sudah mulai dipasok, jumlahnya masih terbatas.
Harganya pun sudah naik menjadi sekitar Rp48.000 untuk kemasan 2 liter.
Dengan kualitas standar.
Untuk sini enggak, maksudnya setiap satu orang itu dibatasi satu.
Seharga yang 28 kemarin, Pak ya?
Kalau yang sekarang ini nantinya gimana?
Sekarang satu orang kok dua.
Udah habis ya? Udah berapa?
Untuk harganya berapa, Mas?
Yang tergantung merek ya, Pak.
Paling murah berapa? Paling.
Yang 1 liter atau 2 liter, Bapak?
Yang 1 liter mah Harganya berapa?
Yang 1 liter 24. Sekitar 24. 24.
yang satu liter

kalau dua literan
yang dua liter empat puluh delapan delapan ratus
Mas, mulai kapan kenaikannya ini? Kemarin.
Eh, tadi malam ya?
Sudah naik ya, Mas ya?
Dipastikan udah naik.
Naiknya drastis ya?
Dua kali lipat ya.
Dalam pesan singkat,
Kepala Dinas Perdagangan Surabaya mengatakan,
Kementerian meminta operasi pasar dihentikan dahulu.
Hingga distribusi minyak goreng ke pasar kembali normal.
Komisioner Badan Perlindungan Konsumen Nasional.
Subsidi 7,6 triliun rupiah dari pemerintah.
untuk dikelola Badan Pengelola Dana Perkebunan Kelapa Sawit.
Atau mungkin salah sasaran.
Hal ini terbukti dari meroketnya harga.
Dan terjadinya kelangkaan minyak goreng di beberapa daerah.
Badan Pengelola Dana.
Perkebunan kelapa sawit.
Itu sudah ada dana 7,6 triliun rupiah.
Miliar.
Harga minyak ini.
Nah, itu gimana transparansinya?
Jawa Timur dapat berapa,
Daerah lain dapat berapa.
Nah, itu kan harus dibuka kepada masyarakat.
Kita tidak dengar.
Dialog dengan salah satu TV swasta.
Di Jawa Timur.
Dengan Dinas Perdagangan.
Dana itu sudah dijalankan.
Masih berjalan itu.
Nah, ini yang mana yang benar ini?
Berdasar catatan Dinas Koperasi,
UKM dan Perdagangan Surabaya.
Ada 18 industri pengolahan besar dan menengah minyak goreng di Surabaya.
Satu pabrikan besar diperkirakan bisa mengolah 600 ton per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.